Kita kembali sedikit ke pengungkapan kasus korupsi KTP elektronik setelah memeriksa istri Setia Novanto.
Hari ini KPK memeriksa dua anak kandung Setia Novanto, Dwina Michela dan Reza Herwindo.
Kedua anak kandung Setia Novanto ini masuk bersamaan tanpa mau memberikan komentar.
Pemeriksaan Duwina Michela dan Reza Herwindo ini diperlukan bagi KPK terkait kepemilikan saham keluarga Setia Novanto di PT Mondialindo Graha Perdana.
Bagaimana pemeriksaan dari dua anak kandung Setia Novanto dalam kasus korupsi KTP elektronik hari ini?
Kita bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar di KPK.
Fani, selamat malam.
Apa saja sebenarnya yang digali oleh KPK terhadap kedua anak Setia Novanto terkait kasus KTP elektronik ini?
Ya Indra, baru saja juru bicara KPK Febri Diansyah tadi membeberkan sedikit terkait dengan apa saja detail pemeriksaan terhadap baik Reza Herwindo maupun Dwina Michela.
Dalam gedung KPK Merah Putih terkait dengan apa isi penyidikan dari para penyidik KPK yang dimulai sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Dan selesai menjelang pukul 14 waktu Indonesia Barat tadi.
Memang sejak kemarin setelah pemeriksaan terhadap istri dari Setya Novanto khususnya Destry, maksud saya.
Destri Astriani Tagor, kemudian Reza Herwindo dan juga Dwina Michela difokuskan terkait dengan seperti apa peran mereka.
Dan juga apakah mereka memiliki informasi terkait dengan pengetahuan.
Kemudian juga sistem manajemen yang ada dalam baik PT Murakabi Sejahtera maupun
Di PT Mailindo Graha Perdana.
Tepatnya ketika memang Reza Herwindo maupun juga Destri Astiani Tagor ini memiliki sebagian besar saham dalam tubuh PT Malindo Graha Perdana.
Yang juga merupakan holding PT Murakabi Sejahtera.
Sementara Dwi Namichela adalah mantan komisaris utama dari PT Malindo Graha Perdana tersebut.
Tapi memang Indra, kalau misalnya kita menilik garis ke belakang.
Karena ini bukan pemeriksaan pertama yang dilakukan oleh penyidik KPK terhadap baik Duwina Michela.
Kemudian juga Reza Herwindo dan juga Desi Asri Tagor.
Pemeriksaan yang dilakukan.
Oleh penyidik KPK terhadap mereka bertiga hanya berlangsung sekitar 2 sampai 3 jam.
Ini membuktikan bahwa memang baik dari Destri, kemudian juga Reza serta Dwina.
Ini secara garis besar memang belum atau tidak memiliki informasi yang sebenarnya penyidik KPK cari.
Tidak terlalu memiliki pengetahuan ataupun juga sistem manajemen seperti apa ya.
Atau mereka apakah memang berada dalam sistem manajemen yang terintegrasi?
Baik di antara PT Malindo Graha Perdana maupun juga mengetahui bagaimana aliran dana yang ada di PT.
Murakabi Sejahtera sebagai dugaan penyidik KPK bahwa memang untuk aliran dana yang masuk Setya Novanto.
Ataupun keluar dari Setia Novanto ke pihak-pihak tertentu ini berasal dari PT Murakabi Sejahtera.
Kita tahu memang terbuka dari persidangan bahwa ada aliran dana yang muncul dari aliran luar negeri.
Aliran dari keuangan yang ada terdapat transferan luar negeri maupun juga yang masuk ke dalam negeri.
Ini berasal dari PT Murakabi Sejahtera yang sebenarnya kita juga tidak tahu bergerak di bidang apa perusahaan milik yang dipercaya.
Oleh penyidik KPK Setia Novanto.
Ini yang merupakan mantan ketua DPR sebagai beneficial owner baik dari PT Murakabi Sejahtera maupun juga PT Mailindo Graha Perdana.
Dan baik Dwi Namichela maupun juga Reza Herwindo hari ini juga sama.
Seperti biasanya menolak memberikan keterangan terlebih lanjut kepada awak media.
Namun Febri Diansyah sendiri menegaskan bahwa memang penyidikan sudah dimaksudkan untuk mencari informasi lebih lanjut.
Terkait dengan pemeriksaan terhadap baik Duwina maupun juga Reza ini adalah untuk tersangka dari
Proyek iktp yang lain.
Tepatnya Irvanto yang juga merupakan mantan atau juga mantan direktur dari PT Mailindo.
Maksud saya PT Murakabi Sejahtera.
Dan memang Irvanto serta Made Oka Mas Agung sendiri sudah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Made Oka Masagung sendiri memang hari ini seharusnya dijadwalkan untuk menjalani pemeriksaan oleh penyidik KPK.
Namun tidak bisa datang.
Dikarenakan tadi KPK menerima informasi dari kuasa hukum Made Oka Masagung bahwa yang bersangkutan sedang menjalani perawatan.
Di Rumah Sakit Pusat Otak Nasional atau PON, dan saat ini diduga sedang berada di ruang UGD.
Tapi KPK belum mendapatkan keterangan terlebih lanjut mengenai apa yang menimpa dari Made Oka Mas Agung.
Penyakit seperti apa yang sedang diderita sehingga ia mangkir dari pemeriksaan yang dijadwalkan oleh KPK hari ini.
Dan rencananya besok, Indra, ada sidang penuntutan atau sidang pembacaan tuntutan atas.
Terdakwa Setia Novanto dan menurut jubir KPK Febri Diansyah,
Terkait dengan permintaan Setya Novanto untuk menjadi justice collaborator juga nantinya akan diputuskan besok dalam sidang tuntutan.
Jika memang permintaan Setia Novanto untuk menjadi GC ini akan dikabulkan oleh KPK.
Tentu akan menjadi sebuah alasan yang bisa memperingan jumlah tuntutan atau jumlah dakwaan.
Yang nantinya akan dialamatkan kepada yang bersangkutan Setya Novanto yang juga merupakan mantan Ketua Umum Partai Golkar tersebut. Indra.
Baik, terima kasih Fani Maniar.
Melaporkan langsung dari gedung KPK.